Upacara pergantian Kapolres Solok Kota hari ini berlangsung tertutup.
Ajun Komisaris Besar Polisi Susmelawati Rosya dicopot dan diganti oleh AKBP Doni Setiawan dari Mabes Polri setelah kasus persekusi terhadap Dr. Fiera muncul.
Pelaksanaan serah terima jabatan Kapolres Solok Kota dari AKBP Susmelawati Rosia kepada AKBP Doni Setiawan berlangsung di ruang rapat utama Polda Sumatera Barat Senin pukul 10 pagi tadi.
Sebelumnya Doni menjabat sebagai Kanit 2 Subdit 4 Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri.
Namun saat sertijab akan dimulai, belasan wartawan yang berniat meliput diminta menjauh dari lokasi sertijab lantai 4 gedung Mapolda Sumatera Barat.
Para jurnalis tidak diperbolehkan meliput proses pergantian pimpinan Polri tingkat Polres tersebut.
Dari tadi pagi, Bapak Kapolda Sumatera Barat sudah melaksanakan.
Serah terima Kapolres sesuai dengan telegram Kapolri. Untuk masalah Dokter Vera sudah ditangani oleh Solok. Kita menunggu proses.
Proses hukumnya saja. Berarti mutasi terkait dengan kasus persekusi itu, Bu, ya? Nanti kita lihat hukumnya, kan lagi berjalan. Saksi-saksi lagi mau diminta BAP.